Nah, Indonesia itu kan kaya dengan ragam sate.
Ada yang mungkin karena faktor kuahnya.
Atau juga karena jenis dagingnya.
Kalau Anda suka yang mana?
Mengutip dari laman Universitas Gadjah Mada,
Indonesia memiliki 252 jenis sate.
Tapi kalau saya jajal semua,
Bakalan kenyang maksimal nih.
Jadi pilihan pertama saya.
Jatuh ke sate khas Madura.
Yang berjajar di Jalan Sambas, Jakarta Selatan.
Ini wangi banget ini Mas Ipul.
Ini sehari bisa berapa tusuk sih?
Standar aja bos, mungkin 3.000 gitu. 3.000.
Sate uritan atau telur muda.
Menjadi andalan di tempat ini.
Uritan merupakan telur ayam yang belum jadi.
Atau gagal berkembang.
Ukurannya yang kecil seolah menyerupai telur puyuh.
Salah satu pengunjung yang kerap menyambangi tempat ini.
Mengaku rasa yang enak.
Makan santai sambil lesehan.
Dan harga yang ramah di kantong.
Menjadi paket komplit.
Lagi pada makan sate. Ini.
Kenapa sih pada makan sate di daerah Sambas ini, apa sih uniknya?
Terusnya dagingnya tuh juicy banget ya.
Terusnya aku tuh sukanya sama daging sama kempukannya.
Saya memesan sate uritan yang dicampur dengan sate kulit.
Biasanya bumbu kacang khas Madura cenderung sedikit manis ya.
Tapi yang ini gurih.
Tekstur kulitnya ini yang
Gitu.
Digigit tuh kayak.
Langsung pecah di dalam mulut.
Yang bikin lucunya ini ada telur.
Jadinya si kuahnya benar-benar nyatu.
Ayo, siapa yang tahu kenapa sate lebih enak disantap malam hari?
Konon katanya, aroma asap yang dikipas lebih menyeruak pada malam hari.
Wajar saja saya jadi pengen nambah.
Pilihan saya berikutnya jatuh ke sate Taichan.
Tapi ada yang beda dengan sate taichan di sini loh.
Yang biasanya pedas, identik pedas.
Nah, ini kita gabungin mozzarella yang lebih creamy milky gitu.
Paduan pas banget nih.
Udah cukup ya.
Ngiler nggak sih?
Mumpung kejunya masih panas, langsung segera disantap ya.
Agar sensasi lelehan mozzarellanya beradu di lidah.
Ini tadi yang masih lengket tuh.

Modifikasi sate taichan dengan keju menyesuaikan dengan pasar anak muda.
Sebab sate taichan baru populer beberapa tahun terakhir.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.